Keresahan atas konten tabloid Indonesia Barokah disampaikan Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Yang menyatakan isi pemberitaan tabloid itu dapat menggerus elektabilitas Prabowo Sandi.
Menanggapi laporan itu, Bawaslu berkonsultasi dengan Sentra Penegakan Hukum Terpadu atau Gakkumdu.
Hasilnya tidak menemukan pelanggaran kampanye.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.